Merespon terhadap peristiwa tadi, kita akan mencoba untuk memperbincangannya sekarang.
Tentang Ahok dan juga popularitasnya yang bolehlah kita ibaratkan semacam pohon.
Yang semakin tinggi batangnya maka akan semakin kencang pula begitu angin yang menerpanya.
Tepatkah kira-kira perumpamaan seperti itu? Apakah sejumlah persoalan yang sebelumnya langsung menerpa Ahok
Dan kini juga mengenai relawan pendukungnya adalah sesuatu yang lumrah dalam politik.
Adakah kaitannya dengan agenda tertentu yang bertujuan menggoyang popularitas Ahok?
Atau barangkali naifkah kita jika menyimpulkan memang demikian apa adanya?
Kami akan mengulas persoalan tersebut bersama beberapa narasumber kami.
Malam hari ini ada Bang Richard Soekarno, mantan relawan teman Ahok. Selamat malam, Bang.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Juga ada Dr. Heri Budianto, Direktur Eksekutif Lembaga Polkom Institute.
Terima kasih Bang sudah hadir di sini.
Dan juga kami masih menunggu kedatangan dari Singgih Widyastomo.
Jurubicara teman Ahok ya, yang akan juga datang bersama kita berbincang bersama-sama.
Namun sebelum kita mulai perbincangan, kita akan simak dulu informasi pengantar berikut ini.
Meski sudah melangkah lebih jauh dengan pencapaian 1 juta KTP.
Perjuangan komunitas teman Ahok bukannya semakin ringan.
Serangan terus bermunculan dari berbagai lini.
Setelah diterpa isu adanya aliran dana dari pengembang reklamasi.
Rabu lalu, mendadak muncul sejumlah ex anggota teman Ahok di depan publik.
Dan berbicara tentang manipulasi pengumpulan KTP pendukung Ahok.
Lima orang bekas relawan teman Ahok ini mengklaim terjadinya jual beli KTP dan praktik curang lain.
Dalam pengumpulan KTP dukungan bagi kandidat petahana Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Kami mantan ex teman Ahok ini per minggu itu harus ditargetkan 140 KTP.
KTP itu kami akan setor ke pusat.
Kemudian kami mendapat.
Honor sebesar 500.000 per minggu.
Dan operasional kami mendapatkan fasilitas yang lainnya.
Kami mendapatkan yang resmi itu seragam seperti ini.
Menepis isu ini, teman Ahok langsung membantah tudingan tersebut dalam konferensi pers yang digelar pada 22 Juni.
Menurut juru bicara teman Ahok, Amalia Ayuning Tias,
Mereka yang memberi kesaksian adalah bekas relawan yang dipecat setelah diketahui memiliki kualitas kerja yang buruk.
Teman Ahok juga menyatakan tidak mungkin KTP palsu bisa masuk data mereka karena adanya sistem pencatuman nomor kontak telepon setiap KTP.
Karena memang di apa namanya ketahuan kualitas datanya memang tidak bagus.
Ada yang nyerahin 300, 200-nya itu nggak ada nomor handphone.
Itu kan pasti secara kualitas kita juga.
Apa ya, meragukan kan.
Atmosfer menjelang pemilihan gubernur DKI Jakarta tahun depan memang semakin panas.
Apalagi ketika Ahok kian kokoh bertahan dengan dukungan 1 juta KTP warga ibu kota.
Sekaligus 24 kursi DPRD dari tiga partai politik pendukung.
Apakah gempuran politik, mulai black campaign hingga negatif campaign yang terus ditujukan kepada Ahok akan meruntuhkan popularitasnya?
Atau justru sebaliknya?
Makin melejitkan namanya.
Aisa Nasti, CNN Indonesia.
Baik, kita akan mulai perbincangan kita. Saya akan ke Bang Richard dulu.
Bang, jadi Anda dipecat begitu ya?
Bagaimana proses pemecatan itu seperti apa?
Tidak ada kata pemecatan.
Setahu saya, pengalaman saya jadi relawan ya, mengikuti dan pernah.
Itu relawan tidak pernah ada yang dipecat.
Tapi tadi istilahnya Anda dipecat.
Karena datanya manipulasinya nggak, apa manipulasi, datanya tidak baik.
Bagi saya sah sah aja dia mau bilang apa.
Karena menurut saya yang namanya orang dipecat itu adanya di perusahaan.
Orang yang dipekerjakan.
Jadi statusnya tuh Bang Richard tuh berpikirnya apa nih sekarang?
Saya berpikirnya begini, kita ini sebetulnya pekerja politik.
Pekerja politik, tapi monggo silakan mereka mempunyai standar ganda.
Sekarang bilang dipecat.
Besok lagi bilang abang masih dalam keluarga kita.
Itu standar ganda kan?
Bang Richard itu gabung di teman Ahok bulan apa, Bang? Sejak kapan?
Seingat saya itu antara Juni dan Juli itu.
Iya, tahun.
Jadi sudah hampir 1 tahun begitu ya?
Sudah sekitar 1 tahun begitu.
Jadi Anda sudah mengikuti dong bagaimana proses mengumpulkan KTP dan lain sebagainya di teman Ahok selama satu tahun ya?
Nah, kenapa sekarang baru sekarang melaporkan bahwa ada manipulasi di teman Ahok itu?
Harusnya kan ini modus yang sudah berjalan lama juga begitu, jika memang ada.
Sebetulnya saya sih modus-modus begini.
Saya ini melaporkan begini, ada semacam kegelisahan saya, teman-teman.
Kok makin lama sepertinya makin nggak enak ini.
Apa tuh nggak enak itu seperti apa?
Ya bukan terindikasi lagi, saya juga punya bukti, termasuk saya juga secara jujur.
Ayolah kawan-kawan kita sadar bahwa semuanya ini bohong.
Bohong itu seperti apa coba bisa dijelaskan lagi?
KTP yang digandakan, jadi begini, antar PJ.
PJ itu penanggung jawab ya?
PJ kelurahan ini dari Jakarta Barat, Jakarta Selatan, Jakarta Utara, itu muter.
Kenapa sampai harus diputar seperti itu?
Karena ada target atau apa?
Itu dengan upah 2,5 juta atau per minggu 500 ribu.
Di minggu pertama, minggu keempatnya baru 1 juta itu namanya.
Itu 140 dukungan KTP.
Baru bisa dapat uang itu.
Baru bisa dapat uang itu.
Berarti kan kalau itu kan berarti ditarget.
Kita lagi bicara ke perut.
Itu lagi oke lah kalau caranya begini.
Jadi demi uang begitu ya.
Karena juga secara tidak langsung kami juga punya atasan yang disebut korpos.
Oke lah, cincai-cincai aja lah.
Jadi Korpos juga menurut Anda tahu juga nih modus-modus seperti ini, begitu?
Korpus sepertinya mengarahkan, bukan mengarahkan.
oh bahkan mengarahkan
Caranya seperti ini supaya targetnya masuk.
Di atas teman di teman Ahok.
Yang lima sekawan itu Singgi dan kawan.
Terus si Korpos memerintahkan kepada PJ.
PJ melaksanakan dengan cara-cara yang Bapak bilang tadi, bilang target.
Kalau orang bicara target, itu apa pun cara.
Apa pun cara kita tempuh bagaimana mencapai target.
Kan begitu esensinya kita target.
Terus kalau tidak mencapai target itu gimana?
Enggak, jadi utang.
Dan tidak dibayar tetap utang.
Sampai minggu kedua.
Kamu sekarang ada.
melonjak kan satu ratus empat puluh jadi enam puluh
Jadi 2 minggu kan berarti ya entah, dan ini minggu ini Senin nih.
Kamu di hari Senin ini per minggu ini kamu nggak mencapai ini.
Kamu ada hari Rabunya depan ada 40, ya udah.
Untuk pas 100.
Ya itu tadi, kalau tidak sampai bagaimana?
Utang, itu utang.
Kalau nggak sampahnya sering, banyak dong utangnya.
Dan nah di situlah terjadi manipulasi data.
Dan terus pembiaran, pembiaran.
Kalau kami masih.
Oke lah, saya pelaku.
Oke, pelaku lah saya bilang.
Tapi saya mengakui kesalahan saya.
Dan ini harus dirubah.
Ini kita esensi kepada pengumpulan KTP.
Kita nggak lari ke mana-mana dulu ya Pak ya.
Jadi antar PJ Posko sudah seperti tercipta.
Suatu perputaran, penggandaan.
Jadi begini, Pak.
Kamu ada berapa? Ya biar nggak ketahuan di verifikasi.
Kan verifikasinya yang saya lihat kan saya lama sih.
Karena masuk data, entah itu data apa, bayar.
Yang penting pas 140 atau lebih dari 140 bayar.
Berapa banyak Pak Richard yang melakukan modus ini?
Saya yang saya tahu ya, itu setiap.
PJ bermain.
Setiap korpus juga bermain.
Bahkan kita ada bukti.
Si Dela sendiri kan anak saya.
Saya tahu dapurnya dia.
Pak, Della kan sudah di-cut.
Kok ada di bulan ini reportnya?
Jendela juga udah ditutup.
Tapi kok Della ada rasa kegamangan, kenapa?
Ini kita bicara data ya.
Buktinya Anda bawa tidak?
Bunyi di handphone itu.
Jadi korposnya dia masih report.
Masih ada report.
Padahal dia lah 1 bulan yang lalu, 2 bulan yang lalu, dia itu udah di-cut.
Kan tidak ada data masuk.
Nah, data masuk itu dari mana?
Nanti kalau tentang modus kita akan coba konfrontir ya dengan teman-teman dari teman Ahok begitu.
Saya lebih ingin menyoroti kenapa baru sekarangnya itu loh, Bang Richard.
Setelah satu.
Juta KTP ini muncul di publik ya, bahwa Ahok ini sudah bisa mencapai 1 juta KTP begitu.
Ada kuat sekali arahan bahwa ini ada yang organisir begitu Pak.
Gimana Anda bisa membantah itu?
Maksudnya mengorganisir apa itu?
Ada yang memfasilitasi supaya ini muncul di media bahwa Bang Richard dan kawan-kawan memunculkan ada manipulasi KTP di publik.
Masalah pemunculan.
Dengan teman-teman ini naik ke permukaan itu timbul dari kesadaran kita.
Kesadaran kita dalam arti begini loh. Kita sayang dengan Pak Ahok.
Orang baik, kok datanya bukan karena saya sudah di-cut.
Saya merasa tidak pernah dikat karena ini data Pak Richard tidak baik.
Dan saya sadar itu.
Dengan kesadaran itu makanya saya jarak.
Saya bilang, bos, salah satu.
Siapa nih bosnya itu siapa?
Kalau saya panggil dia bos, katakanlah dia si Amir.
Mir, masa kita mau putus di sini?
Sedangkan gue sudah berjuang dan gue sudah, kita keluarga, Mir.
Bang, gue gak merasa mecat lo, Bang.
Di sini nggak ada pecat.
Ini bicaranya objektif lagi kan.
Bilang, abang kalau mau gerilya, gerilya aja.
Sepertinya biar ada gesekan antara yang sudah di-cut dengan yang masih aktif.
Diciptakan suasana seperti itu.
Saya membaca itu, wah, jenius sekali.
Timbullah kita kawan-kawan.
Saya itu masih dalam suasana kerja.
Bawa tas, masih ada data spontan.
Sorry, gue juga tanggung bulan, gue ada uang 400 nih si Paulus.
Tuh, sewa lah itu.
Kita ya sementara kan ada tudingan-tudingan yang miring.
Apalagi di Facebook saya, foto beberapa tahun yang lalu diposting ke mana-mana.
Saya pakai, ya saya nggak masalah.
Nggak masalah siapa pun saya nggak masalah.
Yang penting esensi saya kepada manipulasi data, penyadaran diri, serta yang kemarin.
dan anda berani bertanggung jawab ya
ya saya berani bertanggung jawab
Itu ada, begitu ya?
Berani bertanggung jawab dengan bukti-bukti yang ada.
Baik, Bang Richard.
Kita akan jeda dulu, nanti saya akan ke Bang Heri, Bang.
Untuk menyoroti bagaimana fenomena relawan sekarang yang ternyata sudah semakin sistemik begitu ya.
Setelah jeda pariwara.
tetap bersama kami di cnn indonesia prime news
Kita lanjutkan lagi perbincangan kita malam ini.
Bang Heri, Anda melihatnya dengan relawan ya yang semestinya sederhana begitu kan.
Organisasinya, cara bekerjanya, dan ternyata begitu kompleks begitu.
Gimana Anda melihatnya, Bang?
Secara perspektif teoritis dulu ya.
Kita mengenal ada dua model ini ya.
Kalau kita lihat dari sistem politik kita saat ini.
mestinya kan ada model
Ada model partisipatif, ada model mobilisasi.
Konsep relawan ini kan bentuk dari partisipatif.
Kalau dia bentuk dari partisipatif, mestinya tidak ada honor di situ.
Orang bergerak dengan sendirinya mendukung seseorang kandidat.
Dalam hal ini misalnya dalam konteks DKI kan Ahok.
Mestinya teman Ahok itu relawan.
Dalam konteks relawan ini berpartisipasi.
Jadi orang tergerak karena misalnya dengan berbagai macam kriteria.
Tadi disampaikan misalnya kriterianya ini, ini, ini.
Sehingga masyarakat tergerak untuk bersama sama mendukung Ahok misalnya.
Tapi kan kalau dilihat dari kronologi badai yang menerpa.
Lalu kemudian ada isu 30 miliar lah dan segala macam.
Lalu tadi ada pengakuan dari abang kita mengatakan bahwa ada gaji dari kolektivitas KTP yang dilakukan.
Menurut saya ini bukan lagi bentuk partisipatif.
Ini sudah mobilisasi yang menempel istilah relawan, istilah partisipatif.
Jadi tidak bisa disebut sebagai relawan begitu atau bagaimana?
Ya buktinya ya pergerakan.
Memang betul dalam sebuah pergerakan politik apa pun ya.
Kalau kata tadi disebutkan sebagai pekerja politik, kita tidak menafikan.
Teman-teman ini kan harus ada operasional.
Tapi kan operasional dengan pengganti uang KTP masuk berbeda loh, Mas Prabu.
Artinya kalau operasional dikasih berapapun, misalnya dikasih berapapun.
Orang turun ke satu RT, RW, lalu kelurahan.
Ya apa pun yang penting.
Dengan sukarela lalu kemudian masyarakat mengumpulkan KTP.
Nah, kita nggak tahu juga, mungkin kalau kita konfrontir dengan beberapa masyarakat.
Jangan-jangan KTP yang diberikan juga dikasihkan uang.
Nah, ini juga perlu lihat.
Karena di beberapa daerah kasusnya seperti itu.
Beberapa daerah itu seperti itu misalnya.
Nah, ini penting menurut saya.
Jadi memang harus hati hati juga kalau kita melihat dari konsep ini.
Sekarang banyak sekali calon di Pilkada 2015 menamakan pilkada serentak 2015.
Menamakan diri relawan.
Tapi sebenarnya relawan itu dimobilisasi sedemikian rupa untuk menguntungkan calon.
Lalu kemudian mereka digaji.
Nah, ini menurut saya mencederai juga gitu lah dalam proses proses kampanye yang sehat.
Bagaimana Anda melihat bahwa apa namanya?
Sekarang dengan fakta kita menemukan, bukan fakta lah.
Ada pengakuan seperti ini begitu ya, Bang Heri.
Anda melihatnya apakah ini sangat rentan untuk kemudian.
Dikendarai begitu ya untuk motif motif politis yang lain misalnya.
Ya jelas, karena begini, kayak tadi kan ada target pengumpulan KTP.
Misalnya tidak tersampai target dikasih waktu, tapi uang tidak dikurangi.
Nah, ini kan rentan, artinya orang bekerja dalam sebuah sistem.
Katakan sistem politik di dalam mengkolek KTP KTP itu, ya jelas ini kan rentan.
Kalau misalnya seseorang misalnya tadi tidak memenuhi target target target ini.
Akhirnya orang di-cut kan.
Apalah namanya yang kemudian dikatakan dipecat.
Lalu kemudian mungkin ada penyadaran dari yang bersangkutan yang tidak mencapai target untuk mundur misalnya.
Atau dilihat lagi di dalam ada persoalan nggak sih sebenarnya ini?
Ya misalnya secara teknis abang lebih paham lah bagaimana misalnya kok bisa orang yang di-cut.
Lalu kemudian masih bisa mengkolek KTP dan sebagainya misalnya.
Menurut saya ini sangat rentan. Kenapa? Ini di luar sistem.
Di luar sistem lalu kemudian ini bergerak jelas saja ada yang mengkomandoi.
Kan model-model kampanye mobilisasi itu kan ada yang mengkomandoi.
Karena relawan itu dia bergerak, bergerak dari bawah, dari akar rumput.
Kalau dia bergerak dari akar rumput, maka ini kan akan kuat, penguatannya terjadi di masyarakat.
Nah, ini berbeda menurut saya. Nah, ini yang perlu kita berikan pendidikan pada masyarakat.
Bahwa sebenarnya fenomena teman Ahok ini perlu dipertanyakan.
Apakah ini bentuk relawan partisipasi politik atau jangan jangan ini mobilisasi politik yang dibungkus dengan konsep relawan?
Yang bernama Teman Ahok.
Pengaruhnya bagi Ahok sendiri bagaimana?
Dari dalam hal seperti ini masyarakat akan lihat ini benar benar dukungan dari bawah.
Atau justru ini di setting oleh beberapa orang atau kekuatan tertentu?
Katakan pemilik modal atau apa dan segala macam.
Kita nggak ngerti sampai sekarang kan kita masih abu-abu soal itu.
Nah, kenapa saya katakan ini ada kaitannya dengan trust politik?
Justru masyarakat akan melihatlah kalau dinamikanya seperti ini.
Lantas 1 juta KTP itu.
Jangan-jangan bukan penyadaran orang.
Untuk orang memberikan.
Tapi justru ada embel-embel.
Entahkah uangkah atau apa dan sebagainya.
Nah, ini menurut saya pada ujungnya nanti akan berimplikasi pada Ahok gitu loh.
Kalaupun hari ini, misalnya hari ini kan satu lembaga survei merilis.
Ya, top of mind saya perhatikan tadi masih Ahok.
Wajar saja kalau memang masih Ahok.
Karena kan belum ada lawan.
Jadi nanti September kalau sudah ada pencalonan.
Kalau kita bicara tentang kontestasi.
Maka menurut saya pergeseran hasil survei juga akan terlihat.
Nah, trust ketika isu ini terus bermain ke depan.
Kan ini Ahok Sumber Waras lewat.
Lalu kemudian teman Ahok soal 30 miliar mencuat.
Lalu kemudian ada gejolak dari internal.
Katakan misalnya ini mencuat.
Ini juga lama-lama akan mengkikis.
Mengkikis trust publik terhadap Ahok.
Akan ada pengaruhnya bagi Ahok itu sendiri.
Akan ada pengaruh.
Ini kita masih menunggu kedatangan dari teman kita Singgih ya.
Untuk juga mengkonfirmasi begitu beberapa pengakuan dari Bang Richard.
Tetapi sambil menunggu saya ingin lagi bertanya kepada Bang Richard.
Anda juga mengatakan bahwa keuangan di teman Ahok ini tidak transparan.
Apa yang membuat Anda berpikir bahwa itu tidak transparan?
Dari mana? Dari mana buktinya?
Saya ini dengan Paulus dan yang lain-lainnya.
Lu lihat tuh koran Tempo, media.
Lu lihat tuh.
Di depan satu siaran TV ya.
Kita dengan penjualan merchandise.
Dengan kita ya katakanlah dana sekian M.
Dia bilang 2 M lebih, hampir 3 M.
Kita bisa berdiri.
Masif semua mendukung Ahok dengan biaya segini.
Tapi kalau menurut saya dan kawan-kawan.
Nggak wajarnya itu gimana, Pak?
Begitu dihitung-hitung secara dari laptop, printer.
Kita kan dilengkapi dengan printer dan laptop.
jadi secara hitung hitungan gak masuk begitu menurut pak richard
Setelah hitung-hitungan fantastis.
Bukan lagi 10, 12, 11 atau 7.
Itu belum kita lihat yang di board, belum kita hitung.
Yang relawan yang lain seperti banyak kan.
Mereka bisa aja bilang.
Kita nggak tahu kita.
Dan kita kembali lagi kepada esensi yang pernah yang saya lihat.
Gua dengar 2 hari lagi.
Ya, saya nggak paham itu.
Agak ini, sprindik mau turun nih.
Menyangkut nama teman Ahok.
Kita bagian daripada itu.
Jangan-jangan kita menikmati.
Tapi benar, Bang.
Motif abang lebih kepada bahwa apa namanya ini ada yang salah begitu.
Atau kayak tadi teman-teman bilang ini lebih karena Bang Richard sakit hati saja.
Sekarang sudah di stop begitu ya oleh teman-teman Ahok ini.
Sehingga tidak bisa lagi mengumpulkan KTP dan tidak dapat lagi uang gitu.
Kalau saya bicara sakit hati.
Itu tidak lagi saya ucapkan saya masih simpati dengan Pak Ahok.
Buktinya bisa kita hadirkan.
Saya datang pada saat acara.
Kita sudah mencapai syukuran 1 juta KTP.
Saya hadir di situ, Pak.
Apa itu disebut sakit hati?
Setelah kita dari sana kan kita ketemu.
Jadi Anda sekarang posisi tetap mendukung Ahok begitu ya?
Bukan berarti dengan teman Ahok.
Saya mendukung sosok Pak Ahok.
Tapi tidak teman Ahok sekarang.
Juga di kita juga terindikasi.
Ada yang terbelah tiga.
Teman kami juga mau tampil baru 5.
Mereka baru mau tampil mungkin nanti pelan-pelan.
Tapi mereka sudah mengatakan.
Gue sepaham sama lu, bro.
Ini kita harus sama-sama.
Politik harus dibangun dengan kejujuran.
Ini kayaknya teman Ahok tidak transparan dalam keuangan.
Memang tidak pernah ada ini obrolan Bang Richard dengan teman teman dari teman Ahok begitu?
Diskusi tentang bagaimana kerelawanan dan macam-macam.
Itu tidak ada atau bagaimana?
Manajemen yang dibangun teman Ahok itu seperti perusahaan saya bilang.
Nggak ada relawan ada.
Seperti Pak Hadi bilang, relawan ada gaji, ada fasilitas.
Relawan ada yang dipecat.
Saya rasa baru saya dengar relawan dipecat.
Terus kita bicara lagi kontrak.
Saya rasa nggak ada sih relawan yang dikontrak.
Setelah kasus ini, Bang Richard?
Teman-teman dari teman Ahok ini pernah menghubungi Bang Richard tidak?
Teman-teman dari banyak.
Korpos, teman-teman PJ Posko datang.
Pun sekarang kalau mereka ngadakan saya datang.
Kita suka ngumpul.
Apa yang mereka katakan apa?
Bro, lu udah.
Panggilannya bro ya di teman Ahok ini ya.
Bro, lu gimana sih bro? Tenggelam begitu.
Eh, gue nggak tenggelam.
Kemarin gue habis ke sana loh main-main.
Gue suruh gerilya.
Tapi gue gerilya gue nggak semangat.
Karena mengatakan real.
Kalau dari apa Singgi, dari Amelia gitu sempat juga menghubungi Bang Richard tidak?
Tapi kalau saya datang.
Pak, jangan putus di sini dong pada acara. Siapa yang
Ahok fair.
Saya bicara.
Pak, kayaknya mau putus di sini aja silaturahmi.
Oh enggak, Pak Richard, nggak boleh begitu.
Kan isi kepala orang beda-beda.
Si A begini, si A, si B begini kan.
Kemarin aja ada si A.
Bang Richard tidak dipecat.
Satu si Singgih.
Bang Richard udah dipecat sampai nangis-nangis.
Saya bilang, udahlah itu bukan esensi lagi, saya bilang.
Esensinya sekarang kita transparansi.
Teman Ahok harus transparan.
Tapi Bapak siap dengan bukti tadi begitu ya Pak ya?
Kalau misalnya teman Ahok nanti memang belum ada rencana sih untuk membawa ini ke hukum begitu.
Untuk apa kita takut untuk mengungkap suatu kebobrokan?
Walaupun juga Anda pernah menikmati itu semua.
Itu saya lebih baik saya justru saya sayang sama Pak Ahok.
Didukung, dibangun dengan kebohongan.
Bang Heri, kalau melihat bahwa ini konflik internal di teman Ahok juga yang selama ini memang sebetulnya kekuatan dari Ahok itu sendiri ya dengan teman Ahoknya.
Sudah mulai terlihat begitu ada perpecahan dan lain sebagainya.
Di sisi yang lain ada gesture politik dari Ahok sendiri sekarang yang sudah mulai mempertimbangkan dukungan parpol.
Anda melihat Ahok sendiri sebenarnya sekarang ragu-ragu tidak sama relawannya Ahok ini?
Ya, fakta politik menunjukkan hari ini bahwa.
Ini fakta politik artinya ya.
Ya, makanya sering kita katakan dari awal sebenarnya ini fenomena Ahok ini ibarat matahari itu dia udah panas sebelum tengah hari.
Nah, jadi kan muncul ini fenomena ini kan awal ketika deparpolisasi beberapa waktu yang lalu ketika fenomena teman Ahok.
nah kemudian sampai saat ini
aho sudah menangkap aho
aho sudah menangkap aho
aho sudah menangkap aho
Kemudian sampai pada hari ini.
Kasus misalnya perpecahan di dalam tubuh teman Ahok.
Kalau saya melihat ini kan sebenarnya awalnya adalah pengelolaan manajemen, transparansi.
Bang Richard kan ngomong seperti itu.
Ini kan kalau transparansi pengelolaan keuangan dan segala macam.
Lagi-lagi saya gugat, namanya relawan itu tidak ada model seperti itu.
Relawan itu tumbuh dari grassroots, dari akar rumput.
Jadi berarti ini ada manajemen.
Kalau ada manajemen, ada modal tadi dikatakan, ini saya mengutip aja dari Bang Richard.
Diperkirakan dengan biaya laptop segala macam ada 14 miliar.
Berarti kan ada sesuatu yang terjadi di dalam.
Lalu dari mana dapat uang itu?
Misalnya begitu ya, kalau ini bergulir terus.
Nah, secara politik ini lemah.
Lemah ini, jelas lemah.
Kalau kemudian fakta politik lain mengatakan bahwa Ahok sudah mulai melirik partai hari ini.
Karena memang undang-undang pilkada juga pada akhirnya membuat fenomena KTP itu kan harus di cross check dengan model sensus.
Dan ini kan juga akan berat.
Nah, kegalauan itu kemudian muncul.
Jangan-jangan nih 1 juta KTP dengan fenomena yang ada.
Jangan-jangan ini tadinya sebelum muncul di publik sudah ada perbincangan di dalam internal.
Karena tadi kan bisa lintas KTP ya, bisa menyeberang dari satu PJ ke PJ yang lain.
Demi target tadi.
Kan berarti tidak ada verifikasi.
Kalau tidak ada verifikasi yang valid, ketika terjadi sensus, maka itu tadi misalnya gagal.
Bang Richard kena nih.
Jangan-jangan di internal Ahok melihat ini manajemen bagaimana pengelolaan teman Ahok ini yang tadi di dalamnya sudah.
Kita katakan misalnya sudah terjadi ada sesuatu hal yang tidak baik.
Nah, akhirnya bergeser. Ini.
Kalau ini terjadi betul betul saya tidak bisa dapat dari dukungan independen melalui KTP karena bermasalah, caruk maruk di dalam.
Maka kemungkinan melewat partai kan masih terbuka.
Kalau saya hitung-hitung nih, Hanura, Nasdem, lalu kemudian kalau Golkar.
Ya udah cukup sebenarnya gitu loh.
Nah, kalau ini nanti jadi pakai perahu ini, maka teman Ahok ya siap-siap aja dengan persoalannya sendiri.
Nah, kecuali dalam beberapa waktu kemudian ini bisa tertangani.
Misal ya, misalnya Mas Singgi, Bang Richard dan teman-teman, dan Bang Paulus ya dan teman-teman bisa saling saling.
Ini kan adu argumentasi walaupun tadi dikatakan ada data.
Tinggal lagi mana pihak yang kemudian merasa ada yang dirugikan, merasa yang difitnah kan begitu.
Lalu merasa tidak senang, masuk ke jalur hukum.
Nah, ini kan berjalan dengan sendirinya, tapi kan ini rapuh menurut saya.
Rapuh secara politik kalau sudah ada gejolak internal, maka dukungan politik bagi seseorang juga bermasalah.
Artinya menurut Anda sendiri bahwa Ahok ini sekarang sedang menghitung-hitung dengan waktu beberapa bulan lagi ke depan begitu ya.
Kondisi teman Ahok yang sekarang seperti ini ditambah lagi juga dengan aturan bahwa verifikasi mesti dilakukan.
Tidak begitu bijak jika hanya bersandar pada jalur independen.
Jelas, jadi kalau kita katakan misalnya 2-3 bulan yang lalu Ahok confidence.
Oke kan, isu deprabolisasi lalu kemudian seolah-olah dengan PDIP kemarin seperti itu.
Mungkin dalam bayangan masih menggunakan cantelan undang undang pemilu yang lain ya.
Yang kemarin yang belum disahkan, tapi kan sekarang berbeda.
Makanya perubahan politik itu menjadi sebuah pilihan bagi Ahok. Ditambah lagi, ini dugaan saya.
Manajemen, mismanagement lah katakan seperti itu, mismanagement di teman Ahok itu jangan-jangan sudah tercium oleh Ahok.
Lalu kemudian pada akhirnya, lalu kemudian wah daripada saya nggak bisa masuk lewat jalur ini, maka saya harus mencoba melalui jalur ini.
Baik Bang, kita nanti coba-coba cross check itu lagi ya sama teman Ahok yang sudah datang saat ini di studio.
Kita akan hadirkan setelah jeda berikut ini bersama kami.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Prime, sekarang sudah hadir narasumber kita dari teman Ahok, Mas Singgih.
Terima kasih Mas sudah datang ke CNN Indonesia. Tadi kami sudah berbincang-bincang banyak hal tentang teman Ahok juga. Sekarang
Bagian Mas Singgi untuk berbicara begitu ya, Mas. Tetapi intinya kurang lebih begini.
Bang Richard ini mengatakan dengan mengaku ya dan ada buktinya dan macam-macam begitu bahwa ada manipulasi yang luar biasa nih dari KTP Ahok yang dikumpulkan kemarin itu.
Dan juga Bang Richard termasuk pelakunya, begitu. Bagaimana Anda membantah itu?
Ya, kemarin kami sudah melakukan konferensi pers sebenarnya. Jadi kalau dirunut ceritanya seperti ini.
Waktu Jumat malam itu kita nerima broadcast banyak dari teman-teman media.
Mereka katanya menanyakan, "Mas, benar nggak ada konferensi pers teman Ahok?" gitu kan.
Di mana? Di Cikini Mas, di salah satu restoran di Cikini. Wah, kita bilang bukan dari kita nih.
Cuman terus ada tema-temanya acara ini relawan atau karyawan. Berarti kita bilang ini siapa gitu kan, ini siapa.
Makanya kita menunggu kabar sampai acara itu dimulai gitu kan. Tapi sebelum acara itu dimulai, jam 9 pagi itu datang koordinator posko kami ke kantor gitu kan.
Mereka bilang bahwa Mas gitu kan, saya kabur dari konvers gitu kan, saya diundang dari konvers kabur karena saya menerima ancaman.
Banyak ancaman gitu kan, banyak ancaman untuk mengikuti skenario memang yang sudah ada gitu kan.
Skenario yang sudah ada. Maksudnya.
Sedemikian rupa. Jadi ada salah satu ormas gitu kan, salah satu ormas.
Mereka minta supaya teman-teman yang memang sudah dikeluarkan dari struktural teman Ahok ini bergabung.
Bergabung supaya menunjukkan bukti-bukti yang memang mereka bilang.
Ada KTP tidak sah, kalau bahasa dari teman-teman di Cikini itu kan bahasa KTP bodong gitu kan.
Mereka yang menyebutnya seperti itu. Tapi kita bilang bahwa ini nggak ada gitu kan.
Kalau teman-teman yang dikeluarkan kayak Pak Richard dan teman-teman semua dari struktur relawan kan memang dikeluarkan.
Pak Richard betul dikelola sampai dari bulan Februari atau Maret, Pak?
Februari ya, Maret ya, Maret ya. Maret.
Nah, dikeluarkan. Jadi statusnya Bang Richard itu dikeluarkan.
Dikeluarkan, betul. Dikarenakan kita kan indikasinya.
Kita temukan bahwa memang ada pemalsuan KTP.
Nah, ini kan menjadi sangat tidak etis sekali ketika kami menjunjung tinggi transparansi seperti itu kan.
Terus juga harus KTP harus benar semua gitu kan, tidak ada pemalsuan data.
Makanya kami keluarkanlah teman-teman semua.
Nah, 3 orang dari mereka itu sudah kami keluarkan sebelumnya dan 2 orang seperti Pak Paulus itu baru kami keluarkan kemarin.
Karena memang datanya mereka benar, datanya mereka benar gitu kan.
Terus tiba-tiba kemarin mereka mengadakan konvers, makanya kami keluarkan.
Ya, kita balik lagi kepada esensi aja, Pak, ya, biar nggak kita nggak meluas-meluas, yang gitu sudah.
Yang saya angkat kan barusan tadi itu masalah data ya.
Kalau mata jujur, saya sendiri mengakui kesalahan saya. Saya mengakui, saya sadar akan kesalahan saya yang saya perbuat.
Jadi Mas Singgi, mungkin kemarin Mas Singgi apa kabar?
Padahal semalam itu secara diam-diam saya datang di acara 1 juta KTP.
Saya nggak ketemu Bapak ya, Pak. Iya.
Mas Singgi salah, saya bilang. Terus sewaktu Ahok Fair, saya datang, Mas Singgi.
Walaupun dalam arti saya macam-macam sih maksudnya dalam mencintai Pak Ahok.
Kita sama juga kita mencintai negeri ini dengan cara saya sendiri.
Gini Bang Richard, ini kan dikeluarkan tadi jelas tuh statementnya bahwa Bang Richard itu datanya tidak bagus.
Nah, Bang Richard sekarang harus sebutkan apakah selain Bang Richard tuh ada seperti itu tidak pergerakan di bawah selain Bang Richard sendiri?
Ada Mas Singgi di sini.
Ya, memang itu yang terjadi, Pak. Dan saya terus terang Mas Inggi, saya juga data-data itu berani saya berbuat ada. Gimana
Bisa diinformasikan ke Mas Singgi ada di sini.
Ya secara korpos. Nah, di bawah Mas Singgi itu korpos lah tangannya Mas Singgi ya kan.
Korpos ini, entah saya nggak tahu ya.
Kita bicara real ya. Dari awal. Entahlah gimana caranya. Karena kan bicara target.
Saya bilang, ini ada kejadian, karena kan antara Dela, masih tahu itu anak saya kan, Dela, saya tiba-tiba.
Kok dibayar? Sampai dia bicara begini, kok bohong dibayar sih, Pak? Enak dong.
Jadi data itu memang.
Dioplos, makanya saya akuin.
Oke, nah itu kan terjadi di lingkarannya Pak Richard nih. Nah di luar Pak Richard itu gimana? Ada.
Nah, Paulus datang ke rumah, bro, ada data.
Gue punya 40 dari timur, katakanlah Pinang Ranti.
Biar nggak ketahuan nih bro, kan dicek nih sama Arum bagian verifikasi kan.
Gimana? Udahlah bro, lo udah dipecat ini, gue bagi berkas lo. Mas itu bekas-bekas, kan kita dikasih printer motor, jadi kita agak murah.
Menggandakan yang udah masuk gitu.
Yang gini bro, yang penting lu utara jangan nyampe itu.
Sebenarnya kalau kami dari awal kan kami sudah paham teman-teman, ada beberapa teman-teman memang yang coba mengakali bagaimana caranya supaya mereka.
Kan mungkin ada kebutuhan gitu kan, orientasinya uang gitu kan.
Mungkin seperti Pak Richard kemarin sampaikan bahwa di Cikini juga teman-teman sudah menyampaikan bahwa memang ada orientasi uang di dalamnya seperti itu.
Nah inilah yang jadi masalah buat kami kan terlalu gampang untuk dibelokkan ketika orientasinya itu uang, Mas. Gitu.
Kami tidak tahu gitu kan, tapi dari rilis yang teman-teman terima, apa teman-teman keluarkan kemarin di Cikini itu kami sudah baca gitu kan.
Ada beberapa misalnya yang kami harus bantah, misalnya ada 153 posko, padahal kami cuma punya 90 posko.
Terus ada hitung-hitungan juga yang salah.
Cetak spanduk 100 ribu, padahal nggak sampai segitu.
Dan angkanya 1 kali 1 itu 2. Jadi kan jadi masalah juga buat kita. Nah,
Terus juga ada sumbangan-sumbangan yang kok dimasukin.
Kayak cetak koran, malah itu sumbangan dari teman-teman semuanya, kenapa dimasukkan.
Nah terus kalau kami sebenarnya agak apa gimana ya, kami juga menyayangkan sikap teman-teman semuanya gitu kan.
Ketika mereka menyampaikan konferensi pers, biasanya kan orang yang bersalah dan orang yang sudah memalsukan.
Artinya secara terang-terangan kan mereka berlima sudah menyatakan.
Gitu kan. Teman Ahok ini kan bukan kami berlima saja, Kak Richa. Teman Ahok ini kan mungkin teman-teman yang memang ada 1 juta orang, Mas.
Yang memang saya tidak tahu langkah hukum apa yang selanjutnya akan ditempuh oleh teman-teman di luar saya gitu kan.
Jadi menurut Anda mereka ini kenapa nih sampai melakukan seperti ini?
Saya kurang paham ada apa motifnya, ada mungkin motif barisan sakit hati seperti itu.
Ataupun mungkin ada motif-motif di mana ada motif uang dibelokkan.
Tapi kami paham bahwa di belakangnya memang ada ormas yang.
Saya tidak bisa menyebutkan ormasnya apa, gitu kan.
Tapi mungkin Pak Richard bisa lebih menjelaskan lah siapa ormasnya.
Kepentingannya itu apa ormas sama teman Ahok ini?
Kalau kami begini ya Mas, kalau kami kan dari awal kami sudah disenggol oleh beberapa isu gitu kan.
Mungkin ada kepentingan-kepentingan yang memang ada ketika kami sudah dapat 1 juta KTP.
Mereka memandangnya perspektifnya berbeda gitu kan. Kenapa baru sudah dapat 1 juta KTP sekarang malah muncullah isu-isu yang memang kemarin.
Miliar gitu kan, terus kemarin di downgrade karena 30 miliar tidak berhasil.
Di downgrade lah di angka 12,5 miliar gitu kan soal pendanaan kami satu tahun itu.
Ya betul, kami memang membayar teman-teman 500 ribu itu posko gitu kan.
Posko organik yang kami bangun, ada sekitar 90-an jumlahnya gitu kan.
Dan itu juga dibayarnya bukan per kepala, melainkan per posko.
Nah, mengapa? Karena mungkin kami sadar gitu kan ada kebutuhan yang misalnya mereka harus cetak fotokopi gitu kan.
Mereka harus misalnya biaya listrik, mereka harus antar bensin.
Sebenarnya ini.
Ini hal yang biasa di dalam sebuah apa ya, dalam sebuah gerakan butuh anggaran memang kami berikan gitu.
Benar begitu Mas Richard, ada yang organisir di belakangnya Mas Richard sampai akhirnya mengeluarkan semua ini?
Begini Mas, sebaiknya kalau kita kembali ya kepada substansi, kita kan esensinya bicaranya ini Mas.
Data dan manajemen keuangan, bukan begitu, Mas?
Jadi kalau kita mabrat-mabrat ke ormas lah, ke partai lah.
Itu nggak perlulah siapa pun dia, siapa pun saya.
Yang penting kita sama-sama mencintai Pak Ahok, menyayangi Pak Ahok dengan cara yang benar gitu loh, Mas.
Sekarang begini Pak Richard, saya tampil luruskan.
Kalau Bapak cinta dengan Pak Ahok, kalau Bapak misalnya suka dengan Pak Ahok, artinya Bapak harus menolong Pak Ahok.
Tidak perlu mengeluarkan KTP yang bodong gitu kan. Artinya ini kan yang jadi masalah buat kita.
Kenapa mereka bilang dasarnya mereka kemarin mengadakan konferensi pers kan mereka bilang mereka cinta.
Jangan sampai ada KTP-KTP misalnya bermasalah.
Ya betul memang, tapi yang mereka sampaikan itu berbanding terbalik dengan apa yang memang mereka lakukan.
Jadi ini yang jadi masalah buat kita sebenarnya, Mas.
Kalau saya Mas, pribadi ya Mas, ini saya pribadi loh Mas, bukan yang lain ya.
Saya pribadi, saya sudah sportif. Mungkin Mas setelah Mas mecat saya tidak ada report lagi dong.
Nah, saya mengakui dan saya tidak pernah ngirim-ngirim lagi ya, Mas.
Justru saya adalah kalau boleh dibilang.
Melaporkan secara tidak langsung sama Mas biar kinerja teman-teman Ahok, Mas dan yang lainnya.
Benar ini loh Mas, si Richard sudah memberontak, ya kan?
Dia bohong itu semua dan dia telah mengakui kebohongan itu.
Nah, itulah. Saya dengan terima kasih saya dibilang dipecat.
Tapi saya selalu datang, Mas, Mas Heri, kita jangan putus tali silaturahmi.
Begitu perkembangannya itu, Mas, makin masif kebohongan itu.
Kita mau beber-beberan masalah itu sih itu, Mas.
Korpos lebih gila mainnya, bukan kita menjilat ini, mohon maaf.
Aduh, kasihan Pak Ahok.
Mas Singgi, ini kan sekarang sudah ke mana-mana nih.
Mas Singgi ada rencana dengan teman-teman untuk bawa ini ke hukum tidak?
Ya, kalau dari kami sebenarnya tadi kami juga sampaikan bahwa memang kami akan coba menempuh langkah hukum.
Yang pasti Mas, kami sedang pikirkan bahwa memang ini bukan sebenarnya bukan delik aduan ya.
Tapi kan ini bisa dipertimbangkan bahwa ada aspek penegak hukum di sini karena mereka memang sudah mengakui ada pemalsuan data seperti itu kan.
Mungkin kami tidak memaksakan soal delik aduan, tapi bagaimana penegak hukum bisa bergerak lebih cepat.
Karena mereka juga sudah menjelaskan bahwa mereka memang memalsukan data gitu kan.
Mungkin kalau dari kami sebenarnya kami terbuka dengan teman-teman yang memang akan melaporkan karena beberapa KTP kami terbuka lebar.
Ada beberapa KTP yang memang kami simpan, kami simpan.
KTP bodong yang mereka berikan ke kami, kami simpan.
Supaya mungkin ada orang orang yang tadinya tidak tahu sekarang merasa dirugikan, ya silakan gitu.
Jadi ada rencana itu.
Iya, dalam waktu dekat. Dalam waktu dekat. Oke.
Bang Heri, closing statement begitu. Anda melihat apa yang terjadi sebenarnya dengan adanya konflik seperti ini?
Mismanagement, mismanagement dan itu merugikan kandidat, jelas ya.
Artinya kalaupun sikap Pak Ahok sekarang melirik partai bukan hanya soal posisi politik.
Pada akhirnya trust Pak Ahok terhadap teman Ahok sendiri yang dipertanyakan.
Artinya ada gejolak. Makanya saya katakan tadi sebelum Mas Singgi datang, jangan-jangan Pak Ahok sudah melihat, sudah membaca ada sesuatu hal yang terjadi di internal.
Pengelolaan ini, makanya saya katakan relawan itu konsepnya dari grassroots, dari bawah, bukan dimobilisasi.
Kalau itu yang terjadi, maka menurut saya akan tidak seperti ini.
Nah, karena ini dikelola seperti manajemen sebuah organisasi, sehingga muncullah orang motif tadi.
Motif orang untuk cari uang itu tidak bisa dihindari ya. Mas Singgi, Mas Richard itu nggak bisa dihindari.
Kenapa? Model orang kan beda-beda. Beruntung ada yang jujur misalnya dalam hal ini mundur, apalah misalnya dipecat lalu kemudian menyadari kesalahan itu.
Lalu kemudian kalau yang enggak, bisa jadi mungkin yang sekarang masih ada juga melakukan hal yang sama.
Jangan-jangan nih di dalam internal selain Bang Richard dan kawan-kawan itu ada. Nah, inilah yang membuat kemudian Ahok menjadi trustnya juga terhadap teman Ahok juga menurun.
Ini perlu evaluasi menurut saya.
Oke, Mas Singgih, maaf ini waktunya sudah habis soalnya ya. Kita sudah berbincang lumayan lama. Mas Richard juga tadi sudah berbincang bersama kita.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime. Yang paling penting tentunya kita ingin tahu yang sebenarnya seperti apa.
Karena transparansi adalah yang paling dibutuhkan pada saat ini. Terima kasih banyak sudah hadir di CNN Indonesia Prime. Terima kasih, Bang Heri.